Iya, Putri. Bunda Dari coba ya.
Terus ada cahaya dalam kristal putri.
Jangan-jangan perempuan itu ngumpet di dalam kristal.
Gimana Pak Dokter?
Sepertinya waktu Neng Ida tidak akan lama lagi.
Nek, bangun, Nek. Ya Allah.
Ayah Putri udah ninggalin Putri. Terus tidak lama Bunda juga ninggalin Putri. Dia belum bilang. Sekarang nenek sakit. Putri nggak tahu lagi kalau sekarang nenek harus pergi.
Ya Allah, Putri nggak tahu atau Putri masih kuat kalau ditinggal nenek lagi. Soalnya hanya nenek yang tinggal Putri miliki.
Ya Allah, Putri tidak minta macam-macam.
Putri hanya minta jangan ambil nenek dulu.
Bagus banget.
Oh iya. Bunda Dari bisa nyembuhin lukaku.
Mungkin Bunda Dari tahu obat untuk nyembuhin nenek.
Aku tanya Bunda Dari ah.
Kamar aku berantakan.
Kristal aku nggak ada.
Ayo takut.
Kalau jalan lihat-lihat dong.
Maaf.
Kembaliin Maura. Ini kisah Putri Maura.
Kembaliin. Kamu nggak boleh rebut. Maura.
Ini sendal Putri Maura. Ini sendal Putri Maura.
Kristal itu pasti tempat penyihir kamu ngumpet kan?
Dia nggak bisa keluar lagi sekarang.
Naik ke
Ya Allah, Mau minta tolong sama Bunda Dari.
Nenek Putri sedang sakit ya Allah.
Putri minta kirimin Bunda Dari lagi.
Untuk menolong Nenek Putri.
Supaya nenek Putri sembuh.
Itu suara Putri, ya Allah.
Dia memerlukan bantuanku.
Lepaskan aku dari batu ini, ya Allah.
Putri mohon ya Allah.
Udah, Daddy. Cepet.
Tolong.
Putri.
Bunda Dari kembali.
Bunda Dari, terima.
Makasih udah.
Lagi Bunda Dari.
Ayo cepat.

Nek, bangun, Nek.
Nek, bangun, Nek.
Bunda Dari tolong sembuhkan nenek.
Bunda Dari kan bisa tolong Putri.
Sekarang tolongin nenek juga ya.
Bunda Dari coba ya.
Kenapa nenek jadi pucat lagi?
Tadi nenek kayaknya udah mau sembuh.
Maafin Bunda Dari ya, Putri.
Nenek kamu sudah meninggal.
Di tangan Allah.
Nenek, nenek belum pergi.
Ke surga kan? Nek, bangun.
Nek, Nek bangun.